Katakanlah, di mana Kian Santang?
Aku tidak tahu.
Jangan kau coba-coba melindunginya.
Karena nyawamu ada pada tangan kami.
Hanya retakan di tulang belakang Gusti Ratu teh.
Separah ini, tulang rusuk Gusti Ratu juga patah di beberapa bagian.
Dari lukanya mah ini teh bukan pukulan Nimas Rara Santang.
Tapi kan jelas-jelas katanya Nimas Rara Santang yang mukulnya.
Duh, Nyai mah jadi bingung ya.
Katakanlah, di mana Kian Santang?
Aku tidak tahu.
Jangan kau coba-coba melindunginya.
Karena nyawamu ada pada tangan kami.
Jangan main-main denganku.
Aku bisa menghabisimu sekarang juga.
Gusti Prabu, biar aku saja yang menghabisinya.
Pakaian Kakanda.
Pakaian Kakanda.
Ini pakaian Kakanda, ya Allah.
Tapi di mana dia?
Di mana kau, Kakanda?
Ibunda. Ibunda. Ibunda ada apa? Ibunda.
Ibunda, apakah Ibunda bermimpi buruk?
Ibunda bermimpi ayahanda kalian hanyut terbawa banjir bandang.
Ibunda bangun, Ibunda menemukan pakaian ayahanda kalian.
Ibunda, ibunda, tenanglah ibunda. Bunda, bunda, bunda.
Ibunda, Ibunda ingin ke mana?
Ibunda harus segera ke Pajajaran.
Ibunda harus menemukan ayahanda kalian. Ibunda sangat mengkhawatirkannya.
Bunda, itu sangat berbahaya.
Sekarang banyak sekali orang-orang jahat sedang mencari kita semua.
Akan sangat bahaya jika Bunda masuk ke dalam istana.
Bunda, apa yang dikatakan oleh Rai itu adalah benar.
Ibunda, lebih baik Ibunda doakan ayahanda.
Semoga ayahanda baik-baik saja.
Iya, Ibunda. Yang dikatakan oleh Rai dan Raka itu benar.
Sebaiknya ibunda jangan ke sana.
Tenanglah, Bunda. Biar aku yang menyelidiki ini.
Tidak, Yunda. Biar aku saya sendiri.
Kalian semua tunggulah di sini.
Rai, berbahaya jika kau pergi sendiri.
Lebih baik kita pergi ke sana bersama-sama.
Iya putraku, yang dikatakan Rakamu benar.
Kalian harus tetap bersama.
Biarkan ibunda di sini.
Insya Allah Ibunda akan aman di sini.
Tenaga dalamku masih bisa menahan kekuatan jurus itu.
Tapi wujudku jadi kembali seperti semula.
Kenapa kau berkhianat kepada Pajajaran?
Kau meninggalkanku pada saat Patiraga menyerang.
Mengapa Nyi Rompang?
Tidak ada jalan lain.
Aku hanya bisa berharap pengampunan.
Kalau saja tenaga dalamku sudah pulih.
Aku bisa kabur dari sini dengan mudah.
Ampuni hamba, Prabu.
Hamba berjanji tidak akan melarikan diri lagi.
Hamba berjanji tidak akan berkhianat lagi.
Itu janji hamba, Gusti Prabu Surawisesa.
Jadi, Nyai berharap aku masih percaya kepadamu.
aku masih percaya kepada hamba itu
Kamu sudah tidak bisa aku percaya lagi, Nyai.
Hukum mati dia.
Janji tidak akan berkhianat lagi.
Itu janji hamba Gusti Prabu Surawisesa.
Jadi, Nyai berharap aku masih percaya kepadamu.
Kata-katamu sudah tidak bisa aku percaya lagi.

Hukum mati dia.
Gusti Prabu, tahan.
Aku punya usul.
kita bisa memanfaatkan ini rompang
Kita bisa memanfaatkan Nyi Rompang.
Untuk menangkap Ratu Subang Larang.
Aku
Karena dia bisa menyamar sebagai Rara Santang.
Dengan berubah menjadi Rara Santang.
Kita bisa lebih mudah menculik Ibunda Subang.
Aku batalkan hukuman kepadamu.
Tunjukkanlah kesetiaanmu kepada Pajajaran.
Aku berikan satu kesempatan lagi.
Jika kau
Mengkhianati Pajajaran.
Jangan harap akan kuberi ampunan kepadamu.
Baik, Gusti.
Prabu.
Sekarang berubahlah jadi Rara Santang.
Baik.
Prabu.
Terima kasih, Gusti Prabu.
Nyai, aku punya tugas untukmu.
Kakang, tahan dulu, Kakang.
Kakang, aku bisa mengembalikan lidahmu.
Bahkan lebih dari itu.
Aku juga bisa menyempurnakan ilmu kanuraganmu, Kakang.
Tuanku tidak akan percaya.
Mana ada lidah bisa sembuh kembali.
Dengan menggunakan darah suci Kian Santang.
Jelaskan, apa maksudmu?
Kian Santang adalah seorang kesatria.
Yang tidak pernah berdusta seumur hidup.
Dengan darah sucinya.
Kau akan menjadi pendekar terhebat.
Dan lidahmu juga akan kembali, Kakang.
Kenapa kamu memberitahukan ini pada tuanku?
Kenapa bukan kamu saja yang mencari?
Untuk kamu sendiri.
Kakang, aku ingin menebus semua kesalahanku di masa lalu.
Cuma ini satu-satunya cara.
Aku juga tidak tahu.
Apakah darah Kian Santang bisa mengembalikan lidahnya atau tidak.
Tapi yang penting,
Aku tidak dibunuhnya hari ini.
Kalau Patiraga mau ikut mencari.
Kian Santang pasti lebih mudah dikalahkan.
Tuanku ingin tahu.
Bagaimana kalau kamu berbohong lagi?
Kalau aku berbohong.
Kakang bisa membunuhku.
Seperti saat ini.
Kau bisa membunuhku dengan mudah.
Tuanku ingin tahu.
Di mana dia berada?
Dia ada di wilayah Pajajaran.
Kalau Kakang mau.
Kita bisa mencari bersama-sama.
Kalau kamu berbohong.
Dia akan membunuhmu.
Kalau Kakang setuju.
Ayo kita pergi sekarang.
Tolong jaga Ibunda Ratu.
Emang Raden mau ke mana tuh?
Tenang saja atuh, Raden.
Gusti Ratu mah serahkan saja sama paman ya.
Aku aman pasti aman, Raden.
Pokoknya mah tenang lah.
Aya paman berdua.
Aya musuh malah ditonyok.
Baiklah kalau begitu.
Ibunda jaga diri dengan baik ya.
Kami akan kembali lagi, Ibunda.
Iya, Ibunda.
Semoga selama perjalanan kami menuju istana.
Kami baik-baik saja.
Dan semoga saja kami selamat.
Dan bisa kembali ke sini lagi, Bunda.
Ibunda merestui perjalanan kalian.
Semoga Allah selalu melindungi kalian.
Kami pamit, Ibunda.
Sebaiknya Gusti Ratu mah istirahat aja tuh di dalam gua.
Takut ada mata-mata, Gusti Ratu.
Nih matanya Ki Amin juga jalalatan.
Iya, Paman.
Saya masuk dulu.
Silahkan Gusti Ratu.
buah buahan ini yuk
ini yang kita pilih